Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono menegaskan pihak istana membuka ruang bagi kelompok yang ingin menyampaikan aspirasi.
Terkait penolakan kenaikan harga BBM.
Pihak istana juga berharap demonstrasi yang dilakukan sejumlah ormas dan alumni Persaudaraan 212 tertib dan damai.
Tentunya nanti ada petugas atau staf yang menangani.
Bisa di jajaran Kepala Staf Kepresidenan di bawah Pak Moeldoko, bisa yang lainnya.
Dan tentunya perwakilan pemerintah pasti ada.
Semoga tuntutan itu bisa dicatat dan menjadi perhatian dari kita semua.
Samaan dari kemarin tuntutan BBM.
Ya, kira-kira itu. Ya, itu kan salah satu upaya untuk melakukan menyuarakan demokrasi.